Pelari mengikuti lima kategori lomba dalam kejuaraan Kudus Relay Marathon 2018 di Kota Kudus, Jawa Tengah.
Sejumlah legenda bulu tangkis Indonesia juga ikut meramaikan kejuaraan lari yang baru pertama kali diadakan di kota Kudus ini.
Sebagai salah satu kawah candra di muka bagi atlet-atlet muda bulu tangkis Indonesia.
Kota Kudus kali ini menjadi tuan rumah kejuaraan lari relay maraton.
Selain diikuti oleh atlet-atlet lari dari dalam dan luar negeri.
Lomba lari Kudus Relay Marathon ini juga diikuti oleh sejumlah atlet legenda bulu tangkis Indonesia.
Nama-nama seperti Susi Susanti, Alan Budi Kusuma, Ivan Ali, hingga Christian Hadinata ikut serta di kategori lomba lari 5 km.
Tak ketinggalan juga,
Arbi Bersaudara, dan Liem Swie King yang merupakan legenda bulu tangkis Indonesia kelahiran Kota Kudus.
Harusnya mau ikut relay, tapi tahu diri, jadi ikutnya 5 kilo aja.
Kuat dong, kan nyampe dapat medali nih.
Ya lihat lomba sekarang, ya bangga, tertarik, senang.
Saya campur aduk lah, campur aduk.
Harapannya gimana mungkin ke depan?
Ya, harapan ke depannya bisa rutin tiap tahun ya.
Kita harapkan bisa rutin dan ya tentunya akan membuat Kudus lebih rame, lebih dikenal.
Mengambil rute di jalan-jalan utama Kota Kudus, 5 kategori diperlombakan dalam Kudus Relay Marathon 2018 tahun ini.
Selain kategori utama relay maraton, ada juga kategori half marathon, 10 km, 5 km, dan Kid Fun Run.
Di Indonesia, relay maraton memang belum terlalu populer.
Kategori lomba ini juga memiliki aturan tersendiri.
Jadi relay maraton itu adalah lomba dengan jarak maraton 42 km, 195 meter, tetapi dilakukan oleh 4 orang.
Untuk di tiket.com Kudus Relay Marathon ini, peraturan mainnya adalah satu tim itu terdiri dari 4 orang dengan beda gender paling nggak satu orang.
Jadi tidak boleh perempuan semua atau laki-laki semua.
Start dan finish di alun-alun Simpang 7.
Lomba Kudus Relay Marathon 2018 ini menyediakan hadiah dengan total 160 juta rupiah.